Jembatan Ngaglik 1 di jalur poros Pantura Lamongan, Jawa Timur yang patah.
Kini sudah selesai diperbaiki dan sudah lulus uji beban.
Setelah 2 pekan terakhir, jembatan di Desa Balun, Kecamatan Turi, Kabupaten Lamongan ini.
Diberlakukan satu jalur, akhirnya pada Minggu sore sudah resmi dibuka.
Dan bisa dilewati kendaraan kembali.
Meski sudah dibuka dan berfungsi kembali, polisi melakukan kanalisasi di jalur jembatan.
Sambil menunggu hasil evaluasi dari tim Komisi Keamanan Jembatan dan Terowongan Jalan.
Polisi mengarahkan kendaraan roda 4 ke atas melalui jalur tengah.
Sementara sepeda motor diarahkan melewati jalur kanan dan kiri.
Kasat Lantas Polres Lamongan menyatakan kanalisasi ini diperlukan untuk mengurangi beban jembatan.
Kanalisasi dan juga pemberian rambu akan dilakukan hingga arus mudik Lebaran selesai.
Agar perjalanan mudik masyarakat untuk merayakan Lebaran di kampung halaman bisa lebih aman.
Kendaraan sudah bisa.
Melintasi jembatan Ngabin 1, tetapi dengan pola rekayasa kanalisasi untuk kendaraan roda 2.
Motor menggunakan lajur yang sebelah kiri.
Di hari yang sama, upaya perbaikan jalan masih terus dilakukan untuk menyambut lonjakan arus mudik dan balik Lebaran mendatang.
Seperti halnya perbaikan jalan yang dilakukan di ruas jalur Pantura di wilayah Kanci, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat.
Di ruas tersebut, para pekerja mengganti lapisan aspal bagian atas.
Dengan lapisan aspal yang baru.
Selain itu ada pula perbaikan yang meliputi penambalan jalan aspal yang berlubang.
Penambalan ini sangat penting karena kondisi jalan yang rusak bisa mengancam keselamatan pengendara.
Di ruas Pantura Kanci ada 4 titik perbaikan yang masih dikerjakan secara bertahap.
Di antaranya di ruas Gebang Kanci hingga Susukan.
Pihak kepolisian berharap seluruh perbaikan baik di jalur arteri Pantura.
Jalan nasional maupun jalur alternatif dapat rampung pada H-10 nanti.
Saat ini yang ada perbaikan satu di Gebang.
Depan. Terus kedua di Jalan Kabupaten di Cakrabuana ini juga sedang dilakukan perbaikan.
Terus ketiganya disusukan.
Ya, di Susukan itu ada jalan kabupaten dan jalan nasionalnya, jalan provinsinya juga sedang dilakukan perbaikan.
Dengan perbaikan diharapkan jalur mudik tersebut dapat dilalui dengan aman oleh para pemudik.
Saat melakukan perjalanan mudik Lebaran nanti.